Maraknya peminat ikan cupang di masa pandemi berdampak pada penjualan akuarium mini.
Salah satunya adalah Sugiyadi, yang merupakan perajin akuarium mini di Desa Cinunuk, Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Sugiyadi awalnya bukan seorang perajin akuarium mini. Ini saya mau bikin film.
Pria asal Yogyakarta ini memiliki usaha bengkel kaca, aluminium, dan baja ringan yang dirintis sejak tahun 2005.
Di tahun 2020 ini, akibat pandemi, Sugiyadi tidak mendapatkan pesanan apa pun sejak bulan April.
Ketika itu dia melihat banyak sisa potongan kaca di bengkel dan mulai muncul ide untuk memanfaatkannya menjadi akuarium mini.
Kini dalam sehari Sugiyadi bisa mengerjakan hingga 70 akuarium ini.
Pembuatannya dimulai dari pemotongan kaca, kemudian dihaluskan dengan digosok.
Setelah itu dilap lalu dilem. Kemudian dikeringkan selama 6 jam.
Dengan tebal kaca 5 mm, terdapat dua ukuran akuarium mini yang dibuat Sugiyadi.
Yang pertama berukuran 10 x 10 cm dan yang kedua 20 x 20 cm, masing-masing dengan tinggi 15 cm.
Produksi akuarium ini menjadi bisnis baru yang menyelamatkannya di masa pandemi.
Kalau Sabtu Minggu itu bisa mencapai satu hari.

Pas kebetulan juga ada pembeli yang secara partai ya, ada yang minta langsung 100 unit gitu ya, 100 unit.
Gitu. Kita kasih diskon aja harganya gitu.
Rata-rata kalau untuk omset satu bulan bisa sekitar 4 jutaan.
Minat konsumen untuk membeli akuarium mini ini seiring dengan meningkatnya hobi memelihara ikan cupang di masa pandemi.
Saya beli berapa biji, ada 6 tadinya.
Yang kecil-kecil gini untuk miara gitu di rumah gitu.
Supaya anak tuh jadi nggak fokus sama ke HP, jadi miara cupang kan ngasih makan cupang.
Harga jual akuarium mini Sugiyadi dimulai dari harga Rp15.000.
Dari yang tadinya limbah, kini justru jadi bisnis yang menguntungkan.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.